Usai Mahkamah Konstitusi memutus sengketa Pilpres, kini yang jadi sorotan gerak-gerik partai politik.
Siapa yang bakal bergabung ke pemerintahan atau siapa juga yang berada di luar alias oposisi.
Kita bahas bersama analis politik Universitas Al-Azhar Ujang Komarudin.
kang ujang selamat sore terima kasih waktunya untuk komunikasi
Kang Ujang, Gibran udah bilang kalau akan segera bertemu dengan sejumlah pihak.
Analisis Kang Ujang, siapa yang pertama ditemui?
Ya tentu PKB ya. PKB ini penting bagaimanapun.
Pertama, DNA PKB itu tidak pernah jadi oposisi.
Jadi ya peluang untuk masuk pemerintahan juga kuat.
Nah, pilihannya misalkan PKB menjadi oposisi pun itu kan agak sulit bagi Caimin.
Bisa nanti jabatan posisi ketua umum bisa terancam.
Itu juga menjadi pertimbangan kalau PKB itu kemungkinan juga akan masuk pemerintahan.
Yang kedua bisa jadi P3. P3 kan memang sejak awal ya.
Sudah katakanlah ingin berkoalisi dengan Prabowo Gibran.
Masalah angket juga sudah muncul.
Nah, jadi kalau Nasdem kan sudah.
Nasdem itu ketika Pak Surya Paloh mengucapkan selamat kemenangan di 20 Maret.
Ketika KPU mengumumkan keputusan kemenangan Prabowo Gibran kan langsung mengucapkan.
Nah, kalau Nasdem ini kan tinggal mematangkan pasca keputusan MK ini.
Nah, kalau PKB ini kan memang memulai.
Karena kan belum ya, dulu belum deal, maka kemungkinan besar ke depan.
Bahkan saya dengar dari Mbak Siti juga kan besok.
Katanya ada agenda ya untuk ya rencananya.
Tapi Kang Ujang, kalau melihatnya kan udah ditegaskan sama PKB.
Kalau koalisi perubahan ini sudah selesai nih tugasnya, udah bubar.
Apakah artinya PKB akan menyambut kira-kira tawaran itu?
Ya, saya sudah analisa jauh-jauh hari kan.
Pernyataan saya mengatakan PKB ini tidak akan jauh-jauh dari pemerintah.
Ujung daripada drama pilpres ini ketika PKB kalah.
PKB itu ya punya potensi besar untuk gabung itu.
Karena tadi tidak punya DNA oposisi.
Dan juga mohon maaf ya kalau tidak masuk pemerintahan.
Juga menjadi persoalan bagi ketua umumnya gitu loh.
Nah, saya melihat ya PKB makanya sekarang udah lincah nih.
Karena keputusannya MK-nya sudah beres.
Maka sudah berani mengatakan bahwa koalisi perubahan bubar.
Nah, itu adalah indikasi simbolik ya, tanda-tanda gitu.
Bahwa ya PKB kelihatannya ya ingin juga masuk ke pemerintahan.
Kalau kita ngelihat jumlah suara PKB kan juga melonjak naik yang lumayan nih.
Kira-kira kalau bagi-bagi menterinya atau PKB bisa minta jatah menteri berapa sih?
Kan pembagian kan rasional dan proporsional.
Ya, proporsional itu tentu ada partai yang sudah dulu mendukung.
Oleh karena itu saya melihat kalau Kim itu kan.
Ada yang misalkan diprediksi.
Nah, kemungkinan kalau PKB masuk itu saya menganalisa mungkin akan dua.
Kalau ketiga kebanyakan dan itu menjadi persoalan di internal Kim.
Kalau satu tentu juga agak berat bagi PKB.
Jadi angka yang mungkin pas yang cocok itu hitung hitungan saya.
Partai politik lain yang udah duluan ada di KIM.
Kalau saya sih melihat sudah ada kompromi dari awal ya.
Kalau dalam politik itu power sharing itu sudah dibicarakan ketika.
Ketika daftar di KPU itu sudah ada itu.
Sudah ada fakta integritas untuk.
Apa nama, saling mendukung satu sama lain.
Siapa mendapatkan apa, kapan dan bagaimana.
Itu portofolionya apa sudah dibicarakan.
Oleh karena itu saya melihat apakah masuknya PKB itu mengganggu.
Karena mereka juga sudah ada jatah masing-masing.
Misalkan portofolio menteri yang sudah ditetapkan kesepakatannya di awal.
Cuma yang harus kita lihat adalah sebenarnya.
Kebutuhan dari Pak Prabowo untuk merangkul itu.
Kan jumlah kursi parlemen dari Koalisi Indonesia.
Ada Golkar, Gerindra, Demokrat dan PAN itu kurang 50% kekuatan di parlemennya.
Ya ini kan membuat suka tidak suka, senang tidak senang.
Makanya pasca keputusan MK ini semuanya akan gercep ini.
Akan intensif bertemu untuk saling berkomunikasi.
Untuk tadi membangun sebuah tadi ya kesepakatan-kesepakatan.
Deal politik untuk saling menguntungkan satu sama lain.
Bukan cuma di eksekutif tapi juga di legislatif ya, Kang.
Nah, Kang, kalau PKB kan udah ada sinyal-sinyal nih.
Saya melihat ada dua psikologi yang ada pada PDIP.
Pertama, kelihatannya apa ya, kader-kader.
Terhadap Pak Jokowi kan tidak mendukung Ganjar Mahfud, tidak mendukung PDIP.
Pasti nih kekecewaan ini kan harus dilihat oleh Bu Megawati.
Bahwa kalau masih pemerintahan juga tidak mendengar aspirasi kader kan gitu.
Tapi yang kedua secara psikologis adalah mohon maaf ya, mungkin juga ada.
Ini kan rentan juga untuk ditekan gitu loh.
Jadi satu sisi dia juga berkomunikasi dengan kubu yang menang gitu.
Di sisi yang lain juga punya peluang menjadi oposisi.
Tapi saya punya catatan, Mbak Cindy.
PDIP itu lebih bagus kalau saya lihat.
Kita lihat zaman Orde Baru dan zaman pemerintahan Pak SBY dua periode.
Itu PDIP lebih gercep.
Lebih apa nyentrik ya, kalau bahasa saya lebih cerdik, lebih cerdas, dan lebih apa ya.
Dan lebih lincah menjadi oposisi.
Sedangkan kalau di pemerintahan yang sekarang jadi koalisi Jokowi Ma'ruf Amin.
Dia di kabinet tapi mengkritisi Pak Jokowi.
Lebih baik menurut saya menjaga jarak.
Lepas ya, ambil bagian oposisi agar apa?
Agar lepas mengontrol jalannya pemerintahan ke depan.
Kita ini membutuhkan pemerintahan yang kuat.
Artinya bangunan koalisi yang dibangun Prabowo Gibran harus kuat.
Tetapi di saat yang sama butuh oposisi yang kuat dan tangguh.
Nah, ini kita butuh PDIP gitu loh.
Nah, berarti siapa aja kira-kira menurut analisis Kang Ujang yang akan bertahan di oposisi?
Ada satu mungkin ya PDIP tadi.
PKS masih PPP juga, kalau dikasih dua menteri juga bisa masuk.
Tetapi menurut saya kalau PDIP dengan PKS cocok.
Yang satu militansinya tinggi.
Yang satu nasionalis yang sudah teruji juga dalam konteks beroposisi.
Jadi tidak semuanya juga harus ada di pemerintahan.
Di pemerintahan dan menjadi oposisi sama mulianya.
Nah, tadi kan juga disinggung soal bagaimana demokrasi yang sehat itu sama-sama kuat ya.
Dari Kang Ujang melihatnya, apakah di pemerintahan ini seperti apa?
Apa gimana caranya agar bisa menjaga demokrasi kuat itu selain oposisi kuat juga?
Ya, kita tadi perlu kekuatan oposisi yang tangguh.
Bahwa tidak ada oposisi gitu.
Ketika Demokrat itu berkuasa, ya publik ya oposisi gitu.
Kan oposisi itu dikenal dalam sistem parlementer.
Tetapi katakanlah kalau yang di luar pemerintahan itu masyarakat mengatakan sebagai partai oposisi.
Karena Mbak Cindy, kekuasaan itu kalau tidak diawasi, tidak dikontrol ya secara ketat.
Itu Pak, mohon maaf ya, pasti akan menyimpang kok.
Nah, Pak Prabowo mengatakan dalam pidatonya pemerintahnya tidak akan korup.
Nah, tindakan korup itu ya mesti tidak bisa dilihat dari internal.
Nah, eksternal ini ada yang mengawasinya oposisi.
Oleh karena itu butuh oposisi yang kuat dan tangguh itu.
Nah, biasanya kenapa partai partai ini yang kalah juga ingin merapat kepada pemerintahan?
Karena tidak kuat untuk menghadapi tekanan.
Kita contoh misalkan Demokrat di masa yang lalu apa akan dikudeta.
Itu kan bagian dari resiko beroposisi.
Oleh karena itu ke depan kita butuh partai partai yang memang secara apa ya.
Secara kuat dan tangguh untuk bisa menjadi oposisi agar ada check and balances begitu.
Dan tidak hanya oleh legislatif tapi juga oleh masyarakat tentunya ya Kang.
Tentu kita kawal Mbak Cindy, media, Kompas TV gitu ya, kami dunia kampus juga mengawal.
Kita sama dengan pemerintahan Pak Jokowi ya.
Ketika parlemennya tidak jalan, oposisinya lemah.
Maka yang jalan adalah kekuatan civil society, kekuatan masyarakat.
Dan masyarakat punya caranya sendiri untuk mengkritisi pemerintahan begitu.
Kira-kira di Oktober nanti siapa yang akan bergabung di jajaran menteri?